Ini dia saudara gambar terkini yang bisa kami sampaikan kepada Anda di kawasan Tol Kalikangkung, Semarang, Jawa Tengah.
Antrean kendaraan sudah terlihat sejak pagi tadi di sejumlah gardu tol.
Di mana saat ini para pemudik akan melakukan transaksi pembayaran.
Dan dipastikan bahwa kartu elektronik tol Anda dalam kondisi terisi atau ada saldonya.
Ini tentunya juga memudahkan bagi para pemudik yang mengantri di belakang mobil Anda ketika melintasi gerbang tol Kalikangkung, Semarang, Jawa Tengah.
Petugas dari tol juga terus berjaga di sejumlah gerbang tol untuk mengantisipasi adanya mobil yang beristirahat sejenak di bahu jalan.
Sudah disediakan sejumlah rest area yang bisa Anda manfaatkan untuk beristirahat sebelum sampai di kampung halaman.
Dan sekali lagi untuk yang beristirahat di rest area ada pembatasan waktu agar bisa bergantian karena banyaknya pemudik yang melakukan perjalanan hari ini.
Dan selain di gerbang tol Kalikangkung Semarang, Jawa Tengah,
Saudara, saya akan juga mengajak Anda untuk melihat kondisi terkini di kawasan Kalimalang, Jakarta Timur.
Sudah bersiap jurnalis Kompas TV, ada Okta di sana.
Okta, seperti apa kondisi terkini di kawasan Kalimalang, Jakarta Timur?
Belum terlihat kepadatan kendaraan di sana, tapi petugas Dishub dan juga polisi terus berjaga.
Bisa Anda sampaikan seperti apa kondisinya terkini, Okta?
Benar sekali bahwa memang belum terlihat kepadatan arus lalu lintas di wilayah Kalimalang tempat saya melaporkan saat ini.
Karena memang kawasan Kalimalang ini menjadi salah satu lokasi atau area yang memang dilewati oleh pemudik motor biasanya.
Nah, ini makanya mereka ini biasanya melewati di area Kalimalang.
Ini adalah ketika sore hingga malam hari karena menghindari cuaca yang panas sehingga memang ramainya ini biasanya atau relatif ramainya pada sekitar sore maupun juga malam hari.
Nah, kawasan Kalimalang ini, Reza dan juga saudara, memang biasa dilewati oleh pemudik untuk menuju ke berbagai wilayah.
Misalnya ke Jawa Barat, Jawa Tengah maupun juga Jawa Timur.
Nah, untuk prediksi arus lalu lintas yang padat memang terjadi diprediksi pada hari ini, Reza, pada hari Sabtu 6 April 2024.
Tetapi memang apakah terjadinya pada nanti sore atau nanti malam.
Kita akan bertanya kepada, sudah ada bersama saya, ada Ibtu Nurmanto yang merupakan Kapospam dari Sumber Arta.
Pak Nurmanto, selamat pagi. Ini untuk pantauan terkini Pak dari pagi sampai sekarang di Kalimalang seperti apa Pak?
Jadi saya dari kemarin itu udah siaga untuk antisipasi arus mudik.
Kalau pagi hari ini itu kan cuman warga masyarakat sekitar sini ya, untuk arus mudik biasanya terjadi pada malam hari.
Yang mudik kayak semalam sudah mulai nampak.
Jadi yang arah ke timur, yang mau mudik ke Jawa itu udah ada peningkatan.
Kalau pagi hari ini sementara masih kegiatan masyarakat sekitar.
Jadi belum tahu untuk arus mudik pagi hari ini belum kelihatan.
Pak Nurmanto, kalau di Kalimalang ini selain di Sumber Arta tentunya titik-titik macetnya biasanya di mana saja, Pak?
Untuk titik macetnya yang jelas tahu di Jalan Aman.
Jalan aman itu agak depan sana.
Kemudian di perempatan Sumber Hartanya.
Terus di pertigaan Caman.
Antisipasinya di situ kalau ada kemacetan kita bikin penyebaran anggota di titik-titik tersebut.
Antisipasinya apa Pak untuk nanti malam kira-kira kan memang diprediksi jadi puncak ya Pak.
Apalagi hari Sabtu tanggal 6 yang menjadi tanggal dari prediksi puncak arus mudik.
Mungkin ada kontraflow atau apakah Pak pengalihan arus lalu lintas kah?
Jadi untuk di jalur Kalimalang ini kebetulan sudah
Dibagi dua jalur, untuk yang dari timur bisa lewat sebelah selatan.
Untuk yang dari barat bisa lewat sebelah utara.
Untuk sementara karena situasinya masih landai.
Jadi di pertigaan depan pasar Sumberarta itu kan ada pertigaan.
Itu masih dibuka dua jalur.
Lah nanti malam memang kalau memang terjadi kepadatan, nanti jalur yang dari sebelah timur ditutup.
Ini khusus untuk jalur mudik yang dari arah barat ke timur arah Jawa.
Biasanya kalau padatnya itu Pak di sini di area Kalimalang, terutama di Sumber Arta, itu akan terjadi sampai Hamin berapa Lebaran Pak?
Biasanya kalau untuk terjadinya.
Namun kita udah antisipasi.
Nanti setelah itu mendekati Lebaran, H-2, H-1 itu udah berkurang.
Ada jalur yang jadi alternatif nggak Pak selain lewat sini?
Mungkin untuk masyarakat untuk bisa antisipasi supaya nggak kena macet.
Mungkin nanti malam, kalau misalnya berangkat nanti malam.
Jadi di sini ada dua jalur ya.
Untuk jalur yang melalui Cakung.
Cakung nanti Harapan Indah.
Terus langsung Jalan Juanda.
Langsung Tambun, Cikarang, itu untuk jalur utara.
Kalau jalur selatan termasuk Kalimalang ini termasuk jalur selatan ya.
Jadi dari Cawang lurus itu emang jalurnya lebih bagus dibanding jalur utara.
Jadi ada dua jalur alternatif untuk yang mudik nanti malam.
Itu jalur Cakung sama jalur Cawang.
Pak, ini untuk masyarakat juga untuk awareness atau mungkin kewaspadaan juga untuk masyarakat.
Bagi mereka kan kebanyakan yang lewat sini pemudik motor ya Pak.
Imbauannya apa Pak dari petugas untuk mereka yang mudik menggunakan motor terutama?
Ya, terima kasih. Untuk yang mudik menggunakan motor.
Jadi jauh-jauh sebelumnya silakan, sebetulnya dari pemerintah ini kan udah menyiapkan mudik gratis ya.
Dan di samping itu bisa bawa motor ada.
Kendaraan khusus yang nanti buat ngangkut motor ke kampung halamannya.
Namun demikian juga kadang keterbatasan daripada kuota untuk mudik gratis.
Banyak yang nggak dapat juga.
Terus naik motor silahkan dipersiapkan jauh-jauh sebelumnya.
Untuk spare part maupun kondisi kendaraan tersebut.
Kemudian untuk bawaan tentunya nggak usah banyak-banyak ya.
Kalau banyak itu kan bisa merepotkan sendiri.
Jadi barang bawaan itu sekedar aja.
Bisa kalau lebih itu bisa dipaketkan apa di lewat travel lain gitu kan bisa.
Tentunya menjaga keselamatan dan juga keamanan.
Terima kasih Pak Ibtu Nurmanto, Kapospam dari Sumber Arta.
Semangat ya Pak mengawal mudik di Kalimalang.
Nah, Reza dan juga saudara, itu tadi perbincangan kami dengan Kapospam Sumber Arta.
Bahwa memang di sini karena banyaknya pemudik yang menggunakan motor.
Salah satunya adalah tadi kalau bisa memanfaatkan tadi mudik gratis.
Atau juga jangan sampai membawa barang bawaan melebihi.
Dan juga diimbau juga untuk berboncengannya tidak lebih dari dua orang.
Terutama untuk mereka yang melewati area Kalimalang atau Sumber Arta ini.
Karena tadi diprediksi akan terjadi puncaknya pada hari ini tanggal 6 April 2024.
Di waktu sekitar sore ataupun malam hari.
Dan juga tentunya untuk menghindari cuaca yang panas ketika mereka dalam perjalanan.
Baik, terima kasih Putri Oktaviani melaporkan langsung dari kawasan Kalimalang,